Kayak begini. Iya, Pak Ustadz. Nanti kalau dananya sudah terkumpul, sudah ada, baru kita renovasi. Kamu tolong cari orang yang bisa gambar. Iya, Pak Ustadz. Kang Koswara aja, Pak Ustadz. Kita teh mau membangun musola jadi masjid.
Bukan membangun gerobak cilok.
Kulit asli, Kang, dari Cibaduyut.
Kualitas nomor satu.
Bagus nggak, Tang?
Kang Tatang sama Kang Asep.
Pasti lagi belanja sepatu buat arisan.
Om-om di sini lucu ya, Mams.
Masa pada rempong semua?
Mereka tuh tadinya susah tuh.
Jangankan beli sepatu.
Makan aja susah.
Mereka kerja di Jakarta jadi pengemis.
Anak-anaknya disewain.
Itu disewain yang digendong-gendong di lampu merah.
Jahat banget ya, Mam.
Makanya kalau kita ngelihat hidup itu.
Jangan ngeliatnya ke atas terus.
Harus lihat ke bawah.
Alhamdulillah perekonomian mereka tuh.
Udah meningkat, udah baik.
Istri istrinya ke luar negeri.
Kenapa nggak boleh, Mam?
Pergi kerja di Korea.
Entut mau pergi ke Korea.
Beneran Entut mau pergi ke Korea?
Beneran, Mams? Boleh?
Mana ada orang sini yang bisa beli emas sebanyak itu.
Baju gaun buat Debbie.
Чок.
Bapak mau ke musola.
Sebentar lagi zuhur.
Berarti Sobri boleh jalan ya, Pak?
Tapi anterin bapak dulu.
Tapi kamu tahu kan si Angel itu sebenarnya artis baru.
Sebelumnya belum pernah main sinetron?
Kamu tahu dari mana, Kum?
Dari infotainment, tabloid juga banyak.
Pantesan ya kalau misalnya dia lagi acting ya.
Itu actingnya bagus bener, kebawa bener sama emosi kita.
Iya, Ceng, Kum.
Kayak kisahnya.
Natural apa tuh, Kum?
Saya mah pernah dan sering.
Jadi si Angel itu aslinya.
Di kehidupan sehari-harinya.
Dia itu tidak sombong.
Sama tetangganya juga masih sering menyapa.
Terus sayang sama orang tua.
Dia katanya miara kucing.
Padahal sudah terkenal.
Saya teh kalau ketemu ya pengen foto-foto sama dia.
Saya juga, Ceng, mau foto-foto.
Foto bareng sama kamu, Doi.
Ayo kita bareng-bareng atuh bertiga, Ceng.
Malas bener, Doi.
Ah, kamu mah sombong.
Masa sama saya aja nggak mau foto bareng, Ceng?
Ini aku teh ada pizza, sebenarnya mau nawarin.
Tapi tinggal dua potong ini gimana ya?
Mau, Kang Dadang?
Eh, tokonya masih buka, yang beli aja ya.
Kamu, Ceng. Ditawarin gak pernah mau.
Nuhun. Saya tidak mau kejebak lagi sama kamu.
Besok datang ke rumah Idoi.
Saya tidak diundang, Pak Ustadz.
Semua warga Ciraos diundang.
Maaf Pak Ustadz, saya tidak merayakan ulang tahun.
Ya sudah, wudhu dulu, bentar lagi ajan.
Iya, Pak Ustadz.
Kamu teh ngerumpi aja kerjaannya, ada aja yang kamu omongin.
Ini tuh bukan ngerumpi, Dang. Ini kenyataan.
Kamu dengar dari siapa?
Ya denger-denger aja, Kum.
Nah, ini nih, ini yang cerita Aceh.
Sumbernya dari Ceyoyo.
Ini mah termasuk berita hoak ini.
Kategori berita yang tidak bisa dipercaya.
Apa mungkin mau jemput si Tuti?
Tidak mungkin. Kan bapaknya si Tuti sudah punya istri dua.
Nah itu, kok ada ya perempuan yang mau dimadu?
Ikan siri kali, Kum. Tetap aja sakit, Ceng.
Apa sih enaknya berbagi?
Wah, ini kalau Coyoyo balikan lagi sama bapaknya Tuti, ada yang patah hati.
Kasian kamu, Ceng, hidupnya patah hati terus.
Ada lagunya tuh Kang Dadang.
Oh, bagaimana itu?
Patah hatiku jadinya.
Kita tidak boleh terburu nafsu.
Untuk sementara, ini saja dulu kita floor.
Oh, Plur, supaya kalau hujan tidak becek kayak begini.
Nanti kalau dananya sudah terkumpul, sudah ada, baru kita renovasi.
Kamu tolong cari orang yang bisa gambar.
Kang Koswara aja, Pak Ustadz.
Kita teh membangun musola jadi masjid, bukan membangun gerobak cilok.
Sudah ajan.
Kang Kusoy? Saya boleh yang ajan?
Silakan Kang Ujang.
Ya Allah, semoga hamba Saidan bin Dudung yang narik arisan duluan.